Terima kasih Anda masih bersama kami.
Hari ketujuh pencarian Emeril Khan Mumtaz belum membuahkan hasil.
Kementerian Luar Negeri terus berkoordinasi dengan Kedutaan Besar Republik Indonesia di Swiss.
Dan otoritas setempat. Upaya pencarian menggunakan metode darat, perahu ataupun drone.
Belum menunjukkan tanda-tanda keberadaan korban.
Dalam keterangan pers di sela pemaparan rutin Kementerian Luar Negeri Kamis siang,
Direktur Perlindungan Warga Negara Indonesia Juda Nugraha mengatakan,
Segala metode pencarian sudah dilakukan otoritas tempat.
Pihak Swiss menerjunkan tim darat, perahu, dan drone untuk terus melakukan pencarian.
Dapat kami sampaikan ini sudah masuk kepada hari ketujuh upaya pencarian.
Dan memang hingga saat ini Pak Eril belum bisa ditemukan.
Berbagai macam upaya terus dilakukan oleh KBRI Bern berkoordinasi dengan otoritas setempat.
Pemerintah dan otoritas Swiss mengupayakan.
Sebaik mungkin upaya-upaya pencarian dan saat ini terus diintensifkan dengan berbagai macam metode.
Baik itu patroli darat, perahu, maupun drone.
Namun memang hingga saat ini belum bisa ditemukan.
Dan upaya itu akan terus tetap dilanjutkan.